Pria yang bertugas sebagai penerima tamu ini hanya bisa pasrah saat didatangi polisi Kamis malam.
Selain menangkap SB dan tiga orang pelaku lain, polisi yang melakukan pemeriksaan ke dalam rumah kontrakan.
Menemukan dua perempuan yang diduga baru saja melayani pria hidung belang.
Pengungkapan tindak pidana perdagangan orang ini berawal dari laporan warga.
Terkait adanya kegiatan prostitusi di sebuah rumah kontrakan melalui media sosial.
Saat dilakukan penyelidikan, polisi menemukan fakta perempuan yang dijajakan di rumah kontrakan ini.
Merupakan korban perdagangan perempuan.
Ada tindakan kekerasan yang dialami oleh para korban.
Karena ada iming-iming pada saat perekrutan itu, ya, si tersangka ini akan dipekerjakan menjadi pegawai toko baju.
Empat orang yang ditangkap polisi kini menjalani pemeriksaan di Polsek Panongan.
Selain terancam tindak pidana perdagangan orang, para pelaku juga dijerat pasal penyalahgunaan narkoba.
Sementara di Jakarta, Kepolisian Unit Reskrim Polsek Kembangan, Jakarta Barat.
Menangkap pelaku pemerasan di salah satu proyek bangunan di kawasan Joglo Kembangan yang viral di media sosial.
Udah. Meski sempat berontak, DB akhirnya tak
Saat polisi menunjukkan video rekaman kekerasan yang dilakukannya.
Saat digeledah, polisi menemukan sebilah tongkat dan uang hasil pemerasan sebanyak Rp500.000.
Dari hasil pemeriksaan sementara, pelaku bukanlah anggota salah satu ormas di Jakarta Barat.
Melainkan pengangguran yang nekat melakukan aksi pemerasan lantaran terdesak kebutuhan ekonomi selama masa pandemi COVID-19.
Sebelumnya, aksi pemerasan yang dilakukan pelaku terekam kamera CCTV di lokasi salah satu proyek bangunan.
Di kawasan Joglo Kembangan, Jakarta Barat.
Beberapa hari lalu. Tampak pelaku meminta uang 50 juta rupiah kepada salah satu staf proyek bangunan.
Dengan mengatasnamakan sebuah ormas di Jakarta Barat.
Pelaku sempat marah karena hanya diberi uang 500 ribu rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia.